Jangan jual mahal deh.
Naik. Lu tuh lagi hamil.
Mau muntah di angkot?
Naik mobil gue deh.
Nggak usah, Dok.
Aku cuma nggak mau Indi salah paham.
Apa hubungannya Indi sih?
Aku tinggal satu rumah sama Indi.
Gimana kalau Indi lihat aku naik mobil kamu?
Aku harus jaga perasaannya dia.
Kalian itu kan bentar lagi mau menikah.
Tadi aku cariin kamu sampai di kamar.
Kak Fadil mau berangkat.
Ya.
Iya.
aku sudah pulang
Mila.
Aku nggak pakai kacamata.
Iya, Kak Fadil.
Kak Fadil mirip banget sama Kak Taufan.
Memangnya kacamata Kak Fadil ke mana?
Kok nggak dipakai?
Kacamata aku rusak, Mila.
Yaudah kalau gitu aku berangkat dulu ya, Mil.
Saya cuma mau nganterin dokumen-dokumen ini.
Ini kenapa sih?
Aku kangen sekali sama kamu.
Aku ingin ketemu kamu.
Fadil mirip sekali sama kamu.
Tapi ini semakin menyakitkan.
Karena aku hanya bisa melihatnya.
Terima kasih ya, Fadil.
Maaf kalau aku ganggu kamu ke sini.
Tapi aku kangen banget sama Tovan.
Aku ingin melihat sosok Tovan yang ada di dalam diri kamu.
Tapi ini berat buat aku.
Aku tersiksa banget.
Aku ngerti perasaan kamu, Alena.
Karena dulu aku juga pernah merasakannya.
Di depan mata kepala aku sendiri.
Aku melihat Livi tenggelam.
Livi tenggelam di laut dan aku nggak bisa menyelamatkannya.
Hari-hari pertama kepergian Livi.
Itu menjadi hari-hari yang terberat buat aku.
Dan aku bertemu dengan kamu, Alena.
Kamu sangat mirip dengan Livi.
Tapi bagaimanapun juga, kamu bukan Livi.
Sama halnya dengan aku, Alena.
Biarpun aku sangat mirip dengan Taufan.
Aku bukan Taufan.
Aku ngelupain Taufan, Fadil.
Fadil.

bantu aku ngelakuin nyawaku
Aku
Untuk melupakan Taufan.
Kamu gak membutuhkan aku, Alena.
Kamu sendiri yang harus membantu diri kamu.
Ini pasti akan menjadi berat.
Seiring berjalannya waktu.
Pasti suatu saat luka itu akan sembuh juga.
Seperti aku sekarang.
Walaupun aku masih sangat mencintai Livi.
Tapi aku udah bisa merelakan kepergiannya.
Ya, aku berharap bisa, Fadil.
Aku berharap bisa melupakan Taufan.
Thank you.
Gak perlu, makasih.
Udah deh, jangan jual mahal deh.
Mau muntah di angkot?
Naik mobil gue deh.
Nggak usah, Dok. Makasih.
Aku cuma nggak mau Indi salah paham.
Apa hubungannya Indi sih?
Aku tinggal satu rumah sama Indi.

Aku harus jaga perasaannya dia.
Kalian itu kan bentar lagi mau menikah.
Siapa yang mau nikah?
Dianya aja kegeeran.
Kamu gak boleh bicara seperti itu sama pacar kamu sendiri.
Indi itu pacar kamu.
Kamu harus jaga perasaan dia dong.
Sebelum lo nasehatin gue.
Mending lu lihat diri lu sendiri deh.
Dulu tuh lu pacaran sama gua.
Gue tuh cinta sama lo, Mil.
Gue cinta banget sama lo.
Apa lo jaga perasaan gue?
Lu selingkuh sama Fadil.
Edo, cukup.
Dan sampai sekarang tuh gue masih bingung.
Gue masih nanya sama diri gue sendiri.
Kenapa lo tega banget sih, Mil?
Padahal gue tuh cinta sama lo.
Padahal cuma lu satu-satunya cewek.
yang bisa bawa yakin untuk nikah
Tapi menurut aku.
Gak benar-benar cinta sama aku.
Kalau memang kamu benar-benar cinta sama aku.
Harusnya kamu percaya sama aku.
Dan kamu gak akan membatalkan pernikahan kita, Do.
Permisi, aku harus pergi.
Lebih baik aku jalan kaki.
Ini kan kacamataku.
Ini data-data pasien kita hari ini.
Sus, tadi apa ada yang datang ke ruangan saya?
Oh iya dok, tadi ada Mbak Carmila yang datang mencari dokter.
Sedang cari dokter Fadil, Mbak?
Dokter Fadila ke mana?

terus kenapa gak disuruh nemuin saya

Dok, tadi saya bilang ke Mbak Kamila kalau dokter lagi di taman belakang.
Dokter Fadil sedang di taman belakang, Mbak.
Oh gitu. Ya udah kalau gitu saya ke taman belakang aja. Makasih, Suster. Iya.
Udah kalau gitu, terima kasih ya.
Ya, permisi dok.
Kamila datang tapi nggak nemuin aku ya?
Dulu tuh lu

Selingkuh sama Fadil.
Mila, kamu jadi mau bikin tahlilan mama kamu? Jadi, Bu, makanya Mila juga sekalian mau undang.
Ibu. Ibu nanti datang ya. Kamu mau bikin di mana? Di rumahnya Fadil? Enggak, Bu. Mila mau bikin.
Tahlilannya di kontrakannya mama yang dulu. Memang sih Mila belum minta izin, tapi habis dari sini.
Mila langsung ke situ kok. Kenapa nggak di rumah ibu aja? Lebih luas, lebih lebar. Nanti ibu akan ajak.
Teman-teman pengajian ibu untuk ikut tahlilan. Enggak, Bu. Mila nggak mau ngerepotin Ibu terus.
Tuh kan mulai lagi kan. Kamu itu kan cucu ibu, nggak boleh nolak loh. Sebentar ya.
Haris, ada apa, Riz?
Bu, dari hari ini sampai 3 hari ke depan, Haris izin nggak pulang ya, Bu. Karena tiba-tiba
Haris harus ada keluar kota. Loh, kok mendadak gitu, nggak kayak biasanya? Iya, Bu. Soalnya dinas
Keluar kotanya mendadak sekali. Tolong sampaikan sama Alena juga ya, Bu. Ya, nanti Ibu sampaikan.
Oh ya, Riz. Kenapa, Bu? Ibu mau minta izin kamu 3 hari ke depan mau menggunakan rumah kamu.
Untuk pengajian. Pengajian? Tumben, Bu. Pengajian apa? Tahlilan.
Mamanya Kamila. Dia mau buat tahlilan kok ibu yang direpotkan. Pasti dia yang minta ya, Bu? Iya. Enggak, ini.
Inisiatif ibu kok. Kenapa kamu nggak izin? Kalau kamu nggak izin ya sudah, ibu bikin aja di rumah.
Ibu di Setiabudi. Gitu aja kok repot sih. Jangan, Bu, jangan. Nanti malah Ibu pindah lagi. Ya udah.
Ibu boleh mengadakan tahlilan di rumah. Nah, gitu dong. Terima kasih, Haris.
Jadi kita dapat izin.
Untuk bikin tahlilan di rumah ibu.
Bu, nggak usah deh, Bu.
Mila benar-benar gak enak sama Pak Haris.
Dia udah kasih izin kok.
Kamu tenang aja deh.
Pokoknya ibu akan bantu kamu apa pun yang ibu bisa.
Ya. Terima kasih ya, Bu.
Tumben kamu pakai kalung.
Satu-satunya peninggalan mama.
Biar Mila selalu dekat sama Mama.
Pasti hubungan kamu sama mama.
Kamu dekat sekali ya.
Seenaknya aja bikin acara pengajian di rumah dengan anak itu.